Jawa Tengah 2018, saya moderator Aiman Wicaksono.
Saudara, di segmen ini calon gubernur akan saling bertanya.
Menanggapi dan durasi pertanyaan 1 menit.
Dan kemudian dijawab cagup lainnya dengan durasi maksimal 1,5 menit.
Jadi pertanyaan 1 menit, ditanggapi 1,5 menit.
Kemudian jawaban ditanggapi cagup yang bertanya.
Dengan waktu 1,5 menit.
Dan ditanggapi kembali dengan durasi 1,5 menit.

Cukup jelas Bapak Ibu ya?
Pertama kita berikan kesempatan pada Cagup nomor urut 2.
Untuk mengajukan pertanyaan kepada Cagup nomor urut 1.
Ini sesi khusus cagup.
Waktunya 1 menit.
Dihitung mulai Anda berbicara.
Saya mau membacakan pertanyaan dari warga.
Ada kebiasaan Pak Ganjar yang memprihatinkan.
Lalu dijawab dengan jumawa bahwa kami sudah lakukan ini.
Kami sudah lakukan itu.
Masalah itu sudah diatasi.
Ini akan membuat Jawa Tengah nggak maju-maju.
Wargalah yang paling tahu apakah masalah mereka sudah selesai atau belum.
Jadi kalau ada warga masih mengeluh lewat video.
Seperti di Pati dan Pekalongan.
Pemimpin jangan melecehkan keluhan warga.
seolah olah pemimpinnya tidak akan menanggapi kesempatan ini
pemerintah sudah atasi semua
Saja memfitnah warga bahwa mereka berbohong dan mengada-ada.
Mohon tanggapan Pak Ganjar.
Baik, masih ada waktunya.
Saya menanyakan dulu, sudah cukup?
Baik, saya berikan kesempatan paslon nomor urut 1.
Waktunya 1,5 menit dari sekarang.
Dalam panggung debat ini.
Periode sebelumnya menampilkan sosok ibu-ibu yang menjual.
Siapa yang peduli pada ibu itu?
Setelah kita berdebat.
Itu kemudian menjadi komoditas politik.
Dan kita memilih diksi yang seram-seram.
Dan cenderung kejam.
Tapi dalam praktek setelah perdebatan.
Tidak ada satupun siapa yang peduli kepada ibu di video itu.
Semalam saya tidak bisa tidur.
Setelah perdebatan itu.
Saya minta relawan semuanya.
Cari ibu itu sampai di mana.
Ibu itu dapat modal.
Janganlah mereka dipertontonkan.
Tidak untuk diselesaikan.
Saya ingin memberikan ilustrasi itu.
Saya senang seandainya itu di forward kepada saya.
Kami akan selesaikan.
Pak, tidak Pak.
Kami cicat dan menggerakkan birokrasi.
Dan Bapak boleh lihat timeline kami.
Yang seluruh OPD punya.

Berapa jam mereka merespon langsung pada persoalan itu?
Maka kasus video yang tadi ditampilkan di Pekalongan.
Sebenarnya saya ingin tunjukkan.
Iya, karena memang kemarin robnya tinggi sekali.
Tapi ketika kemudian mereka berharap.
Ada wall yang segera dibangun.
Sebenarnya mereka juga sudah tahu.
Ya sedang dibangun.
Hari ini yang mesti kita dorong kepada mereka.
Ayo kita bantu untuk kita percepat.
Dan kita akan percepat itu.
Saya berikan kesempatan.
Waktunya 1,5 menit dari sekarang.
Bulan saya berkeliling.
Saya bertemu dengan warga di berbagai kota.
Dan ada banyak masalah-masalah.
yang diketahui oleh publik
Tapi tidak selesai-selesai.
Saya sendiri mengalami ketika.
Bertahun-tahun pembebasan tanah tidak tuntas.
Karena pemerintah provinsi.
Masuk ke dalam substansi yang terlalu serius.
Di Kendal itu ada satu titik di mana.
Pembebasan jalan tol.
Hampir saja terlantar kena.
Tidak mendapat perhatian cukup dari pemerintah juga.
Di dekat stasiun kereta yang sekarang juga sedang mau digusur.
Itu juga perlu perhatian.
Yang kita dengar adalah
Di kaki Gunung Slamet.
Harusnya pemberi izin daerah.
Baik kabupaten maupun provinsi.
Semua yang diberikan pada kontraktor itu dikerjakan dengan baik.
Jalan lingkungan rusak.
Kemudian pertanian terancam.
Dan itu sampai hari ini mereka berteriak.
Tidak mendapat perhatian dari.
Pemerintah kabupaten maupun provinsi.
jadi ini adalah perhatian dari pemerintah kabupaten maupun provinsi

Di luar sana banyak sekali soal-soal yang belum selesai.
Bias komunikasi lewat medsos itu seolah semuanya selesai.
Dan itu membuat saya.
menurut saya harus segera diselesaikan dengan baik
Silakan ditanggapi 1,5 menit dari sekarang.
Medsos adalah cara menyelesaikan secara teknologi dan hari ini.
Salah besar kalau kita tidak memfollow up.
Terima kasih Pak Sekda sudah hadir.
Pak Sekda ini orang yang saya bikin tidak bisa tidur.
Untuk ngurusi itu.
Bagaimana kita menyelesaikan?
Saya kira informasi yang diberikan pada Pak Dirman.
Kayaknya keliru Pak Dirman, mohon maaf.
Apakah ada telepon saya dengan Pak JK untuk menyelesaikan itu?
Kami mendekati masyarakat secara kultural. Kami
Karena kami tidak bisa memaksakan.
Karena mereka masih ada yang menolak.
Itulah cara kami pelan-pelan.
Itu cara Jawa Tengah.
Ora grusah-grusuh, bro.
Termasuk tol, dan hari ini tol bisa digunakan.
Alhamdulillah lancar semuanya.
Termasuk bagaimana kita mendekati seluruh program-program strategis nasional.
Termasuk apa yang diprotes masyarakat di Gunung Slamet.
Hari ini kami menerima getah itu.
Apakah kami diam? Tidak.
Kami kirimkan tim termasuk air yang ada.
Saya punya datanya.
Perpanjangan izin itu diberikan oleh Pak Dirman Said.
Pak, waktu Bapak jadi menteri.
Mudah-mudahan Bapak tidak lupa.
Saya hanya mengingatkan saja.
Kalau mau di close up juga bisa.
Ini keputusan yang diambil oleh seorang menteri pada saat itu.
Saya tidak menyalahkan menterinya.
Menteri melakukan ini sudah benar.
Tapi bagaimana kita mensosialisasikan bahwa ini bisa berjalan?
Itu menurut saya yang penting.
Pak Dirman tanda tangan di sini.
Baik, kita berikan aplaus untuk dua pasangan cagup.
Nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Sekarang giliran saya berikan kesempatan pada Cagup nomor urut 1.
Mengajukan pertanyaan kepada Cagup nomor urut 2.
Waktunya 1 menit dihitung saat mulai Anda berbicara.
Saya tidak akan memperpanas situasi.
Tapi saya ingin memberikan tontonan kepada masyarakat.
Bagaimana imajinasi kita ketika kita memimpin.
Dan bagaimana implementasi kita dengan evidence base.
Dengan bukti yang ada.
Tentu pertanyaan tidak akan seseram.
Yang dibayangkan publik.
Kira-kira gagasan Pak Dirman.
Karena isunya adalah tata ruang dan kewilayahan.
Potensi-potensi yang ada di Jawa Tengah itu mau diatur seperti apa.
Nah ini enak ini, pertanyaannya agak serem ini.
Kira-kira ngaturnya bagaimana?
Terus kemudian mengklasternya seperti apa.
Dan tata ruang seperti apa yang tadi menjadi perdebatan?
Itu bisa diwujudkan dalam bentuk kebijakan publik nantinya.
Sehingga daya dukung lingkungan kita tetap masih ada.
Pak, kami mengikuti aturan nasional Undang-Undang Lahan Pertanian Pangan dan Berkelanjutan.
Dan perda juga sudah ada yang dibuat oleh DPRD.
Maka saya ingin mendapatkan dan publik ingin mengerti itu.
Waktunya habis. Baik.
Saya berikan kesempatan pada Cagup nomor urut 2, waktunya 1,5 menit.
Klarifikasi sedikit soal izin.
Jadi izin dari menteri itu tidak keluar tanpa rekomendasi dari.
Kabupaten maupun kota.
Jadi menteri tanda tangan karena ada rekomendasi dari pemerintah.
Daerah kabupaten dan pemerintah provinsi.
Mengenai RT RW saya kira pertama kita mesti mengacu pada tata ruang nasional.
Karena memang tidak mungkin daerah membangun tanpa mengacu pada rencana pembangunan nasional.
Kemudian apa yang mesti kita kerjakan?
Bagaimanapun 3,2 juta hektar lahan Jawa Tengah itu sebagian besar sangat potensial untuk pertanian.
Jadi pertanian menjadi yang utama.
Tetapi sisanya kita harus optimalkan.
Ada 600 ribu hektar lahan kritis yang harus kita bangun.
Dan itu bisa dikerjakan dengan menyuburkan kembali.
Di daerah-daerah tertentu itu sangat sangat mubazir, lahan-lahan itu tidak dibiarkan.
Kemudian juga yang lain adalah banyak sekali aset-aset pemerintah daerah dan juga BUMN BUMD yang mubazir.
Bekas-bekas PTP, bekas-bekas pabrik gula itu sesuatu yang bisa kita optimalkan.
Jadi banyak sekali aset tersembunyi yang bisa kita manfaatkan untuk kebaikan masyarakat.
Dan kita bisa bicara dengan pemiliknya, bisa bicara dengan BUMN, bisa bicara dengan pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Tetapi intinya adalah kebijakan apa pun kita harus mengacu pada RTW nasional.
Iya, saya berikan kesempatan kepada paslon nomor urut, mohon maaf, Cagup nomor urut 1 untuk memberikan tanggapannya.
Waktu 1,5 menit dari sekarang.
Hari ini saya senang karena kita harus berkoordinasi.
Tapi seorang pemimpin tidak boleh menyerah.
Karena rekomendasi dari kabupaten kok saya teken saja.
Pasti ada tim yang keluar, yang turun untuk ngecek itu.
Lah kalau semuanya langsung dikasih bagaimana?
Ini kebijakan pertambangan yang ada sama.
Kami mengendalikan galian C susahnya minta ampun. Kami akui.
Tapi rekomendasi juga dikeluarkan dari kabupaten.
Tapi tidak serta-merta kami izinkan karena itu daerah air, daerah serapan yang bikin longsor.
Buat tambang rakyat yuk kita atur.
Maka kalau kemudian izin ini diberikan hanya karena alasan itu.
Jangan-jangan kita menutup mata semua yang dimasukkan, tiba-tiba kita tanda tangan nih.
Karena pada akhirnya hari ini diprotes.
Panas bumi di Gunung Slamet diprotes.
Mohon maaf oleh Pak Dirman.
Karena airnya keruh.
Lembut dulu kalau ada potensi ini jangan diizinkan.
Sama, ketika Semen Gombong mau ada di AMDAL, tidak saya izinkan.
Meskipun rekomendasi dari kabupaten diberikan. Untuk apa?
Tim andalnya bekerja betul.
Tidak bisa kita kemudian karena ada rekomendasi kita berikan.
Tata ruang yang ada di Pemalang pun ketika mau direkomendasikan kepada kami.
Kami tes, kami datang, kami pimpin sendiri.
Kami pimpin sendiri.
Tidak ada terjadi kesalahan. Itulah cara prudent.
Mungkin terkesan lama.
Tapi kami hati-hati dan menyadari perasaan teman-teman di kabupaten kota juga.
Saya berikan kesempatan kembali paslon pada cagup nomor urut 2.
Untuk memberikan tanggapan waktunya.
Satu setengah menit.
Saya tidak akan lanjut soal geothermal karena
Yang saya katakan soal geotermal lebih pada menyampaikan.
Dan kita mesti dandanin itu karena geothermal adalah merupakan sumber daya yang terbarukan yang harus didorong gitu.
Jadi bukan saya memprotes, tapi.
Kita masih tangani supaya masyarakat tidak lagi mendapat kesulitan.
Nah, kembali pada tata ruang tadi.
Kabupaten kota.
Pegunungan dan 6 gunung berapi.
Kemudian 17 pantai wisata.
Itu potensi Jawa Tengah.
Dan di depan kita itu sebetulnya adalah kesempatan untuk membuat Jawa Tengah.

Kita tidak punya alasan ketinggalan dari daerah lain.
Karena potensinya begitu besar.
Yang jadi soal adalah soal pengelolaan, soal manajemen, soal kepemimpinan.
Kalau pemimpinnya itu betul-betul bekerja.
Dan memikirkan rakyat semata-mata.
Maka potensi yang tadi itu bisa digunakan untuk memakmurkan masyarakat.
IPM kita masih dikerek tingkat di atas nasional.
Kemudian indeks pembangunan gender juga demikian.
Pendidikan dan sebagainya harus kita tingkatkan.
Karena itu kembali pada potensi keseluruhan.
Jawa Tengah tidak punya alasan ketinggalan.
Jawa Tengah bisa kita bangun.
Ini soal manajemen, soal kepemimpinan.
Baiklah, terima kasih, kita berikan aplaus pada dua cagup.
Nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Kami akan segera kembali, saudara.
Kalau tadi Cagup, giliran nanti Cawagup.
Dan juga kami akan minta komitmen khusus pada sesi terakhir.
Kami akan segera kembali.